Penyalahgunaan data pribadi kini telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 27 Tahun 2012.
Yaitu Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Tertera dengan jelas larangan dan juga ketentuan pidananya.
Jika melanggar aturan yang tertera di dalamnya.
Sebelum kita menelaah larangan dan juga ketentuan pidana jika melanggar UU PDP ini,
Kita lebih dulu harus mengetahui jenis data pribadi apa saja.
Yang termaktub dalam undang-undang tersebut, Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi ini?
Termaktub dalam pasal 4 jenis data pribadi.
Nah, ada dua kategori, yaitu yang bersifatnya umum dan juga spesifik.
Nah, dalam ayat 2 ini termaktub nih yang ayat 2 mengenai kriteria data pribadi yang spesifik.
Ada mengenai informasi kesehatan, biometrik, biometrik itu seperti pengenalan fisik.
Ada juga genetika, catatan kejahatan.
Anak, keuangan pribadi.
Dan juga data lain yang diatur dalam undang-undang.
Sedangkan kemudian dalam ayat 3-nya ini mengatur mengenai sifat umum data pribadi.
Yaitu seperti identitas umum, nama lengkap, jenis kelamin, kewarganegaraan, agama,
Status perkawinan, dan atau data yang dikombinasikan untuk dapat mengidentifikasi seseorang.
Nah, selanjutnya kita akan lihat larangan apa saja yang diatur dalam undang-undang ini.
Dalam pasal
Ini kita dilarang untuk memperoleh atau mengumpulkan data pribadi yang bukan miliknya.
Dengan maksud menguntungkan diri sendiri ataupun bisa merugikan pemilik data tersebut.
Kemudian di ayat 2-nya ini menyatakan bahwa kita dilarang untuk mengungkapkan data pribadi yang bukan miliknya.
Dan menggunakan data pribadi yang bukan milik kita.
Jadi kita mengungkap dan juga menggunakannya.
Ini juga tidak boleh.
Selanjutnya tidak hanya di pasal 65 saja, ada di pasal 60.
Di pasal ini mengatur larangan membuat data pribadi palsu.
Jadi kalau kita sendiri membuat data pribadi palsu itu juga tidak diperbolehkan.
Atau memalsukan data pribadi dengan tujuan untuk menguntungkan diri sendiri ataupun orang lain.
Ataupun orang lain ini kemudian dirugikan atas perbuatan kita tersebut.
Ketentuan pidananya apa saja?
Tidak sebentar jika melanggar aturan penggunaan data pribadi ini.
Dalam bab 14 Undang-Undang PDP ini diatur.
Jika ada orang yang sengaja melanggar aturan-aturan yang ada dalam undang-undang.
Akan dijatuhi hukuman pidana penjara paling lama.
Atau maksimal selama 4 hingga 6 tahun penjara.
Dan dengan denda 4 hingga 6 miliar rupiah.
Tidak hanya itu saja.
Dalam pasal 69 juga diatur.
Mengenai perampasan keuntungan.
Atau hasil kekayaan yang diperoleh dari hasil pelanggaran Undang-Undang PDP ini.
Jadi tidak hanya pidana penjara diberikan denda.
Namun hasil keuntungan yang kita dapat jika menyalahgunakan ini juga bisa dirampas.
Nah, yang bisa dikenakan pasal ini tidak hanya individu.
Namun juga korporasi.
Jika terbukti melanggar ketentuan undang-undang ini.
Korporasi bisa dikenakan atau dijatuhi pidana denda.
Pembukuan seluruh usahanya hingga bisa dicabut izin.
Dan juga dibubarkan korporasinya.
Jadi penyalahgunaan data pribadi ini bukanlah perkara enteng.
Jika ada yang terbukti melakukan pelanggaran data pribadi ini.
Tidak hanya individu namun korporasi pun akan terjerat.
Jika melanggar aturan Undang-Undang PDP.